Presiden Joko Widodo membantah kabar yang menyebut Istana Presiden menjadi pelindung pondok pesantren Al Zaitun.
Presiden menyebut pemerintah sudah turun tangan mengusut dugaan penyimpangan di Pondok Pesantren Al Zaitun.
Hal itu disampaikan Presiden di sela kunjungannya di Pasar Palmerah Senin pagi.
Presiden meminta semua pihak bersabar dan menunggu hasil investigasi dugaan penyimpangan ajaran Pondok Pesantren Al Zaitun.
Pak Heru. Pak Heru. Pak Heru.
Sabarlah itu, Pak Menko Polhukam, Pak Menteri Agama sudah saya perintahkan untuk mendalami.
Apanya? Saya dong.